Kepolisian Resor Poso Jumat pagi mendatangi rumah sejumlah keluarga terduga teroris.
Yang tergabung dalam kelompok Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Santoso alias Abu Wardah.
Kepada mereka polisi menyerahkan maklumat Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah.
Yang meminta agar terduga teroris menyerahkan diri kepada aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala 2016.
Ini adalah rumah keluarga Basri alias Bagong di Kelurahan Gebang Rejo, Poso Kota.
Bagong adalah salah satu pimpinan Askari atau sayap militer kelompok Santoso alias Abu Wardah.
Polisi menyerahkan maklumat Kapolda Sulawesi Tengah Brigadir Jenderal Polisi Rudi Sufahriyadi kepada mereka.
Isi maklumat itu adalah aparat Satgas Operasi Tinombala akan memperlakukan mereka secara manusiawi.
Jika terduga teroris menyerahkan diri.
Dalam maklumat itu ditegaskan menyerahkan diri lebih baik.
Sebab jika tidak akan dilakukan upaya paksa atau penangkapan.
Yang akan diikuti tindakan.
Gas. Aparat juga berjanji akan menjamin keluarga para terduga teroris yang menyerahkan diri selama proses hukum berlangsung.
Polisi juga menyebarkan maklumat ini di pusat-pusat keramaian.
Salah satunya Pasar Sentral Tradisional Sintuwu Maroso, Kabupaten Poso.
Maklumat juga disiarkan di radio-radio komunitas setempat.
Pemasangan maklumat untuk hari ini kita fokuskan di tempat-tempat keramaian, tempat di apa, tempat.
Umum.
Begitu juga ada keluarga-keluarga yang kita datangi.
Bisa juga membantu kami.
Kepolisian, TNI yang sedang bertugas saat ini.
Supaya mereka bisa menyerahkan diri.
Karena mereka apabila menyerahkan diri.
Mereka akan diperlakukan dengan baik secara manusiawi.
Karena kepolisian itu menjunjung tinggi.